Oh, ya kan semalam saya udah bilang kalau kamu memang belum fit dan belum siap untuk kerja.
Gak apa-apa, kamu istirahat aja dulu di rumah.
Saya juga udah ngerasa jauh lebih baik.
Oh, ya syukurlah bagus kalau gitu.
Tapi beneran ya, kamu gak maksain diri kan?
Iya Pak, makasih ya buat perhatiannya.
Lah, Mbak Mirna.
Pak Bos, saya dapat info, Pak. Soal?
Kemarin kan Pak Bos bilang.
Kalau di lengan.
Kayak itu ada tato bintang.
Infonya itu saya sebarin ke semua teman teman saya.
Kata teman saya, tato bintang itu identik di studio tato daerah kebagusan, Pak.
Kamu kirimin alamatnya ke saya berangkat sama Randy.
Kalau kamu ikut yang jaga Rena sama Askara siapa?
Tuh, bisa, Pak.
Ya udah, berangkat. Ya, bentar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa, Pak?
Ini papa dan mama baru aja lihat di TV.
Ricky dijatuhi hukuman seumur hidup.
Udah keputusan sidang, Pak, ya.
Cuman tadi terakhirnya Ricky bilang.
Dia akan menghabisi Elsa dan keluarga Alfahri.
Jadi papa kepikiran.
Mungkin juga hilangnya Andin ini ada hubungannya dengan Ricky.
Benar atau enggaknya.
Saya juga masih belum tahu, Pak.
Tapi yang pasti, saya akan cari tahu semuanya.
Ini saya barusan dapat petunjuk soal penculik Andin, Pak.
Untuk papa dan mama tetap hati-hati.
Meskipun Ricky ada di penjara.
Nggak bisa tenang-tenang ya, Pak ya.
Saya berangkat dulu, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, semoga Mbak Andin segera ditemukan dengan selamat.
Ren, ini saya sedang menuju studio Tato.
Ada informasi dari Mirna.
Ini sekarang saya sedang sama Mirna.
Saya minta sama kamu, kamu menuju ke sana ya.
Kita ketemu di sana.
Tolong share alamatnya ke Randy ya.
Jadi tadi pas Pak Bos teleponan sama Pak Randy.
Saya langsung share alamatnya ke Pak Randy.
aku using menyertai
Cocok.
Pakai semua orang tahu.
Ngumpet kagak mau.
Aku. Ah, udah deh ah. Aduh. Gak usah.
Mules saya.
Saya juga udah infoin ke teman teman saya kok buat disebarin lagi.
Terima kasih karena udah peduli sama Andin ya.
Saya udah anggap kayak keluarga sendiri gitu loh, Pak.
Jadi saya juga nggak mau Andin kenapa-napa.
Saya khawatir kalau dia kenapa-napa.
Rasanya tuh saya pengen jadi garda terdepan gitu buat ngelindungin dia.
Meskipun saya masih belum ingat semuanya, Mir.
Tapi saya percaya kamu adalah bagian dari keluarga ini.
Oh, maaf, Pak.
Nanti di depan itu kita belok terus lurus sampai ketemu lampu merah ya, Pak.
Ini lokasi studionya di mana ini?
Kayaknya nggak terlalu jauh deh.
Saya coba telepon beres deh.
Buat mastiin kalau dia baik baik aja.
Kamu lagi di mana?
Ini saya udah di kantor.
Pak.
Ya kan semalam saya udah bilang kalau kamu emang belum fit dan belum siap untuk kerja.
Gak apa-apa, kamu istirahat aja dulu di rumah.
Insya Allah aman.
Saya juga udah ngerasa jauh lebih baik.
Bagus kalau gitu.
Tapi beneran ya.
kamu gak masalah
Gak maksain diri kan?
Makasih ya buat perhatiannya.
Tapi ini kan Pak Al sama Pak Randy pasti lagi sibuk banget melakukan pencarian terhadap Bu Andin.
Jadi ya sebaiknya biar saya aja yang standby.
Supaya kantor juga tetap kondusif dan aman kan?
Makasih ya, Vel.
Kamu memang selalu bisa diandalkan.
Untuk masalah Bu Andin.
Tolong kamu jangan bilang ke siapa siapa ya.
Supaya ini nggak jadi konsumsi publik.
Iya, baik, Pak.
Yaudah, saya tutup ya.
Mau pergi ke kantor?
Kamu next time kalau misalnya lagi teleponan sama Felis.
Mau ngomong private nggak usah sungkan kali ini dari aku.
Lagi pula sekarang rasanya udah jelas ya.
Bel, Bel, biar bareng saya aja.
Gak perlu di.
Gak apa-apa kalau kamu terus nyakitin aku.
Bella kenapa ya?
Apa dia yang ngerasa gak nyaman ketika saya teleponan sama Felis?
Rasanya emang udah gak perlu lagi diminta penjelasan dari kamu.
Karena sikap kamu udah nunjukin apa yang kamu rasa.
Apa hati kamu udah benar-benar gak bisa nerima aku?
Jangan bikin malu diri kamu sendiri.
Kamu bisa lebih kuat.
Kamu kuat, Bel.
Kalau sikap Adi sudah jelas seperti ini, Bel.
Seharusnya kamu udah gak perlu ngejar-ngejar dia lagi.
Karena cara untuk membalas orang yang menyakiti kita adalah.
Dengan menunjukkan kalau kita itu bisa tetap berdiri dan melangkah ke depan.
Mana si Adul ya?
Bentar ya, Pak Bos.
tunggu teman saya
Tunggu teman saya.
Bentar.
Masih ingat kan bos gua?
Ya, masih inget kan?
Pak, ini teman saya.
Jadi saya dapat info dari teman saya.
Ini dia juga dulu yang nemuin Rena.
Iya juga, Pak.
Banyak bantuannya kemarin. Iya, Pak. Sama-sama. Ini bener studio tatonya kan?
Ini emang studio tatonya.
Rantai dan Bintang.
Dan ada kodenya.
Rantai bintang, tapi dikasih kode.
Dulu studio tato ini sangat tenar sekali.
Makanya dia patenkan gambarnya seperti itu.
Dan ada kodenya khusus.
Oh, kalau gitu lu tetap jaga-jaga di sini ya.
Biar gue ngobrol sama orang tato artisnya di dalam.
Bos, kita dalam.
Nanti diperjelas ya.